Akses pintu masuk dari jalur arteri ditutup.
Istilah tepat sasaran itu nanti tergantung kepada kesiapan juga dari data DTKS.
Tentu itu tidak Indonesia inginkan.
Apakah ada penambahan petugas Ibu Lisha dari arus mudik kemarin?
Biasanya jadi warga membuat ketupat sendiri.
Baru 2 hari yang lalu kemarin tes.
Jadi saya setiap keluar negeri itu mencoba untuk mencari nih jurusan yang bisa mensupport.
Yang pertama adalah kerang macan yang dimasak dengan bumbu lada hitam.
Common things in Australian life. Jade Hanson.
Kampung Bustaman dikenal menjadi sentra gulai kambing maupun sate kambing.
Beragam jenis hidangan laut tersedia, termasuk kerang.
Kemarin waktu datang sebentar sini.
Agar keris yang nanti mereka buat sesuai harapan.
Emang Abraham itu sebenarnya bukan satu momen aja tapi.
Selain dikenal sebagai pendaki gunung disabilitas,
Yang menarik lagi adalah bahwa penonton apa namanya juga tidak punya antisipasi terhadap.
Tugas dalam hidup yang tiga tadi di depan saya sampaikan.
Dosen media digital dan game ITB Ari Setiaji berpendapat,
Sementara pihak Bank Sulselbar Mamuju yang dikonfirmasi berjanji akan bertanggung jawab penuh terkait kejadian yang dialami para nasabah tersebut.
Saat ia bergabung dengan Viko di klinik Bajenta,
Betul. Termasuk orang yang sudah dipercaya dalam bekerjanya.
Lalu sebenarnya seberapa aware masyarakat terhadap pertolongan pertama pada serangan jantung?
Lantaran arang banyak dibutuhkan warga masyarakat untuk
Itu pasar udah sepi lah kalau datang jam 2 atau jam.
Tujuannya, teh tidak terciprat keluar cangkir.
Dalam dunia geopolitik tentunya selalu bersinggungan dengan aspek ekonomi, kemudian politik dan juga kepentingan nasional.
Akan terjadi dan apa yang kita putuskan.
Dan kalau misalnya terkait pelantikan ini,
Waktu Cameron menjadi Perdana Menteri dulu karena pernah bekerja sama.
Ini timus, jajanan legenda juga dari Ketela.
Yang pertama kali membawa pandai besi ke desa ini.
Cuma tempat ibadah sekarang udah bisa buka.
Perempuan yang akrab di sapa Tiwi ini mengungkapkan.
Ini saya harus koreksi karena harus pakai go.id.
Nanti kalau anak-anak ditanyain sama tanya tentang bapaknya, kamu bisa jawab apa misalnya kayak gitu.
Pembalap dan manajer tim juga punya tekad yang sama untuk menjadi pemenang dengan menjadi yang tercepat dan terbaik.
Tak hanya Arinda yang melihat peluang ini.
Tetapi kalau misalnya berbicara soal.
Artinya dengan kekuatan, dengan kekuasaan yang besar, jangan lupakan tanggung jawabnya.
Apakah kemudian nanti ada hasil yang positif dari tinjauan Kapolri dan juga Menpora?
Kita mau buat sosial media gitu gak sih?
Ini adalah arang kelampok dari hasil olahan pohon jambu.
Udah cukup terbuka soal puasa itu juga ya.
Karena kan dulunya diprojectin tahun 2022 Desember.
Untuk menanggulangi isu sampah.
Untuk itu, kejadian seperti ini harus terus dievaluasi oleh pihak-pihak terkait.
Kalau kemarin kita terang.
Kita harus hormati apa pun keputusan MKMK sebagai keputusan yang memang sudah dipertimbangkan dengan matang.
Komponen arsitektur Masjid Al Anwar.
Tidak hanya karena pengaruh El Nino dan Lanina di Indonesia.
Kalau ingin pertandingan sepak bola di Indonesia menjadi pertandingan yang hiburan bukan kuburan.
Sehingga terus memutar otak untuk memerangi dan melakukan pencegahan.
Nah, yang bulanan itu yang rutin kita gelar itu adalah Forum Dua Tujuan.
Bahkan jika pemesan di dalam kota, dirinya bisa mengantar langsung ke rumah pemesan.
Ia tak perlu jauh-jauh ke pusat kota untuk memeriksakan anaknya.
Nah, nilai kebendaan ini kan juga menjadi salah satu unsur yang mendorong orang.
Ternyata setelah itu ada pengaduan lagi.
Khusus pekerjaan menyembelih biasanya dilakukan mulai pukul 2 atau 3 dini hari.
Ini adalah tanda awal kasus positif mencapai puncaknya.
Kemarin menyampaikan tentang bahwa warga negara asing itu tidak diizinkan mengendarai kendaraan.
Kebetulan ada Mang Mukti almarhum yang gitu membuat gitar tanah pertama di Jatiwangi.

Kepala Badan Pertanahan Nasional yang dijabat oleh Agus Harimurti Yudhoyono.
Melakukan perintah kerja dari owner.
Sebetulnya itu jas itu susah sekali.
Baginya, ada hal yang lebih penting untuk dilakukan.
Oke, ini kita tag di hari Minggu setelah pertandingan FIBA Asia Cup.